Pemprov DKI Jakarta akan membuka kembali bioskop di ibu kota meskipun pandemi COVID-19 belum berakhir.
Wacana ini pun ditanggapi beragam oleh masyarakat.
Kayaknya belum bisa ya, karena perkembangan COVID sekarang kan semakin tinggi gitu ya.
Jadi sebaiknya nanti aja dulu sudah agak reda.
Daripada kita nantikan membahayakan diri sendiri.
Kalau bioskop mau dibuka dari Gubernur Anies Baswedan, ya syukurlah buat ibaratnya kita buat menjadi nonton film-film yang ada di tahun-tahun yang akan datang.
Supaya menjadi warga Indonesia biar tahu aja sampai di mana tahun yang akan datang, film-film yang akan berikutnya di tahun yang akan datang.
Nantinya kajian dari tim pakar Satuan Tugas Penanganan COVID-19 akan dimasukkan dalam aturan protokol kesehatan.
Seperti pembatasan pengunjung di rentan usia.
12 tahun hingga 60 tahun.
Seluruh penonton wajib menggunakan masker selama menonton.
Pengaturan jarak kursi, serta sistem pembelian tiket secara online.
Disiplin harus dijaga dengan ketat oleh petugas.
Agar betul-betul disiplin seluruh pengunjung selalu menggunakan masker tertib selama di dalam gedung bioskop atau sinema tersebut.
Dan kami menyarankan masker yang digunakan adalah paling
Tidak, dengan kemampuan filtrasi setara atau lebih baik dari masker bedah.
Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan menyatakan selama ini para pelaku industri sinema terus melakukan persiapan pembukaan kembali.
Sambil menunggu keputusan pihak Pemprov DKI Jakarta.
Dalam waktu dekat ini, kegiatan bioskop di Jakarta akan kembali dibuka.
Dan protokol kesehatan akan ditegakkan.
Lewat adanya regulasi yang detail dan adanya pengawasan yang ketat.
Sehingga pelaku industri memberikan jasa pada masyarakat tanpa memberikan risiko yang besar.
Dan bagi masyarakat juga ketika berkegiatan mereka akan bisa merasakan aman.
Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif Wisnu Tama dalam unggahan media sosialnya menyatakan.
Wacana dibukanya bioskop di DKI Jakarta ini merupakan langkah baik untuk membantu sektor ekonomi kreatif, khususnya sinema.
Ia menyatakan pembukaan bioskop harus mempertimbangkan aspek kesehatan, sosial, dan ekonomi.
Tim Liputan CNN Indonesia.